Setelah mendapatkan cuti menjelang bebas atau bebas bersyarat selama 3 bulan,
Akhirnya terpidana kasus korupsi proyek Hambalang Andi Alfian Mallarangeng resmi menghirup udara bebas.
Setelah sebelumnya ditetapkan berstatus bebas murni.
Usai menjalani masa kurungan di Lapas Sukamiskin, mantan Menteri Pemuda dan Olahraga tersebut
Akan kembali ke kampus dan memulai karir politiknya di Partai Demokrat.
Didampingi istrinya, Andi Alfian Mallarangeng mendatangi kantor Balai Permasyarakatan Kelas 1 Bandung.
Di kawasan Kiara Condong, Bandung, Rabu malam.
Kedatangan terpidana kasus korupsi pembangunan proyek Hambalang di Balai Permasyarakatan Kelas 1 Bandung tersebut.
Untuk mendapatkan surat ketetapan bebas murni.
Kepastian tersebut didapatkan Andi menyusul adanya penetapan status bebas murni.
Dari Balai Permasyarakatan Kelas 1 Bandung.
Tidak hanya itu, Andi dinilai berhak mendapatkan status bebas murni.
Setelah dinilai mampu melewati masa cuti menjelang bebas selama 3 bulan terakhir dengan baik.
Dan menjalani prosedur dengan laporan kepada Balai Pemasyarakatan Kelas 1 Bandung.
Sebanyak 2 pekan sekali.
Selain mendapatkan banyak pelajaran berharga selama menjalani masa hukuman 4 tahun di Lapas Sukamiskin,
Politikus Partai Demokrat ini mengaku mendapatkan bimbingan rohani.
Serta mulai mahir berbahasa Mandarin.
Selain akan memulai kehidupan normal dengan keluarga,
Andi Mallarangeng berencana untuk kembali mengajar di kampus.
Serta aktif di dunia politik sebagai kader Partai Demokrat.
Alhamdulillah, hari ini saya sudah mendapat.
Surat sebagai pengakhiran dari masa CMB selama 3 bulan.
Dan dengan demikian maka sejak hari ini saya sudah bisa bebas murni.
Dengan demikian telah menjalani seluruh hukuman.
Dan memulai hidup baru sebagai warga masyarakat biasa.
Sebagaimana warga masyarakat yang lain.
Dan tentu saja ini bagi saya kesempatan untuk memulai lagi bersama keluarga.
Untuk memulai lagi hidup sebagaimana mestinya.
Mudah-mudahan itu saja selama 4 tahun ini saya berusaha untuk meningkatkan kualitas diri.
Baik itu secara jasmani maupun rohani.
Sebelumnya, Andi Mallarangeng mendapatkan cuti menjelang bebas atau bebas bersyarat pada 21 April silam.
Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga ini divonis hukuman selama 4 tahun penjara.
Setelah terlibat dalam kasus korupsi.
Pembangunan proyek Hambalang yang menimbulkan kerugian negara hingga 464 miliar rupiah. Freddy Bangun, Bandung.